Ya, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengizinkan reklamasi kawasan wisata Ancol dan juga Dufan dengan total 155 hektar.
Sampai saat ini belum ada keterangan dari Gubernur Anies terhadap masyarakat mengapa Pemprov DKI Jakarta memberikan izin reklamasi.
Namun keputusan tersebut telah menuai protes dari sebagian kalangan, terutama mengingat janji kampanye Anies saat Pilgub DKI yang menolak reklamasi.
Kita akan coba dalami terkait rencana reklamasi kawasan Ancol ini dengan dua narasumber yang akan kita bahas dari luar studio tentunya.
Ada Mas Nirwono Yoga, pengamat tata kota dari Universitas Trisakti lewat sambungan Skype. Selamat malam, Mas Nirwono.
Selamat malam, Mas Reinhardt.
Baik. Kabar baik Mas Nirwono, dan juga ada Bang Syarif, Wakil Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta yang juga anggota DPRD DKI Jakarta. Selamat malam Bang Syarif.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Bang Syarif, saya ke Anda terlebih dahulu karena Pak Anies.
Belum menyampaikan konvers ini, Bang. Mungkin Anda sebagai partai pendukung ya dari Anies dan juga Riza Patria bisa menyampaikan kepada kami.
Jadi kenapa ini Bang Syarif ada reklamasi kawasan Ancol ini, seperti apa pertimbangan sampai kemudian akhirnya Gubernur DKI Jakarta justru mengizinkan ya ada reklamasi kawasan Ancol?
Baik, itu kita harus runut jauh ceritanya ya.
Jadi itu berawal dari perjanjian kerjasama di tahun 2009 kalau tidak salah atau tahun 2008.
Perjanjian antara Pemprov dengan Pembangunan Jaya.
Terkait dengan penampungan dari lumpur-lumpur proyek JD itu pengerukan 13 sungai di DKI dan salah satunya juga BKT ya.
Jadi sebelum munculnya isu reklamasi yang 17 pulau itu, ini sudah ada.
Jadi harus dicatat itu sudah ada.
Dan di sisi, jadi yang kaitan dengan itu harus dilihat dua sisi ya.
Pertama yang bagian timur, sisi timur itu yang 120 hektare.
Kemudian sisi barat 35 hektar.
jadi jumlahnya satu ratus lima puluh lima
Keadaan existing sejak 2009 itu jadi penumpuk.
Lumpur-lumpur itu sudah jadi sekitar 20 kurang ya kurang sekitar kurang dari 20 hektar.
Dan itu sudah terbentuk.
Kemudian kalau urusan reklamasi, reklamasi itu kan cantelannya di Perpres.
Kemudian di DKI kita waktu itu bikin perda, masih ingat Bung Reinhard ya.
Kemudian batal ya, ditarik lagi oleh gubernur.
Nah, kalau yang ini yang di.
Yang disebut dalam keputusan Gubernur 237 tahun 2020, cantelannya di RDTR yang memang sudah ada.
Memang ada sebagian masyarakat mengatakan itu di atasnya memang ada Pulau K.
Yang sisi timur di atasnya ada Pulau L.
Gambar peta yang diributkan dulu.
Jadi di bawahnya inilah ada 120 hektar.
Di sisi timur.
Kemudian sisi baratnya 30 meter.
Di gambar atasnya ada Pulau K.
Jadi memang irisannya sangat sangat tipis.
Jadi sehingga di dalam keputusan gubernur itu menyebut perluasan kawasan rekreasi dunia fantasi dan Ancol.
Jadi asal usulnya sebelum ada reklamasi, Bung Reinhard, itu ada proyek JD.
Oke, tapi kan kemudian ini dilanjutkan, Bang Syarif, oleh Pemprov sekarang, oleh Pak Anies.
Artinya kan memang.
Keputusan itu memang diambil oleh gubernur saat ini kan?
Bahwa akhirnya ya apalah sebutannya, perluasan kah atau reklamasi.
Yang jelas ini menuai banyak sorotan, banyak juga yang kemudian menyayangkan sebetulnya ada kebijakan ini, Bang Syarif.
Iya, jadi begini.
Jadi membacanya harus utuh.
Jadi kan yang 100 hektar itu kan 120 hektar sudah terbentuk sebagian.
Jadi dilanjutkan ya.
Untuk perluasan daratan itu.
Kemudian yang 35 hektare baru bentuk gundukan gitu ya.
Kayak tanggul gitu ya.
Di atasnya itu, Bung Rehat.
Di atas yang 35 hektar itu ada Pulau K yang dipetakan di dalam rencana reklamasi 17 pulau.
Jadi tidak terkait menurut saya, pandangan saya.
Memang dalam
Tidak terkait dengan reklamasi yang lama itu ya, yang 17 pulau itu ya, Bang Syarif?
Iya, di atasnya.
Di atas sisi timur itu ada Pulau L.
Di atas sisi barat ada Pulau K.
Nah, di bawahnya inilah yang di Kepgubkan 237 untuk diteruskan.
Karena itu disebut perluasan kawasan yang memang sejak sebelum ada peta tentang reklamasi 17.
Sudah ada PKS sejak tahun 2009.
Mas Nirwono, dari catatan Anda bagaimana terkait dengan perluasan kawasan wisata?
Ancol ini atau reklamasi ini.
Tadi kalau Bang Syarif katakan ini dua hal yang berbeda sebetulnya dengan isu reklamasi yang lama.
Yang kemudian ini ditanyakan oleh sebagian masyarakat bahwa kok jadi reklamasi Pak Anies Baswedan?
Memang ada dua hal yang perlu saya jelaskan di sini.
Karena dua hal itu bisa dikatakan berbeda pandang ya.
Yang pertama ya, kita bicara reklamasi ya.
Sebenarnya sejarah panjang dari pengembangan kawasan pantai Ancol, Dufan sejak tahun 1960.
Sampai dengan sekarang itu.
Ya reklamasi sebenarnya, Mas Reinhardt.
Bagaimana dulu daerah rawa-rawa diupuk gitu.
Dulu kalau orang dulu cuman kena binaria misalnya kan ya.
Dari hutan rawa-rawa diuruk kemudian menjadi daratan.
Daratan kemudian menjadi Ancol.
Akhirnya berkembang menjadi Dufan.
Jadi dari dulu sebenarnya terjadi pengurukan yang disebut dengan reklamasi.
Luar sosial politik sebenarnya.
Jadi itu yang sudah berlangsung sejak tahun 1960-an.
Nah, sekarang ini konteksnya kan lebih kepada perluasan daratan.
Dari kawasan Ancol yang ada.
Itu yang pertama ya.
Ini terkait yang dikatakan oleh Pak Sari tadi.
Bahwa program Jakarta Emergency Dredging Initiative ya.
Sejak tahun 2005, 2009, kemudian berlanjut dengan sekarang ini adalah.
Program penanganan banjir.
Mana salah satu programnya adalah pengurukan sungai waduk-waduk yang ada di Jakarta.
Nah, salah satu solusi waktu itu ditawarkan ini.
Zaman Pak Fauzi Bowo ya.
Yang sudah disepakati oleh Bank Dunia.
Oleh Pemprov DKI bahwa.
Hasil dari pengerukan 13 sungai dan 5 waduk yang sudah disepakati itu akan diuruk.
Di daerah timur bagian dari Jakarta.
Itu yang dekat daerah Ancol ya.
Jadi ini jauh hari sebelum itu reklamasi yang berbeda yang kita ributkan.
Dengan soal reklamasi pulau-pulau 17 pulau.
Ya, ini perbedaan mendasar yang menurut saya perlu diinformasikan kepada masyarakat.
Istilahnya sebenarnya sama.
Karena kita selama ini terjebak terhadap istilah reklamasi.
Jadi reklamasinya menjadi ke arah politik.
Sementara Ancol sudah melakukan reklamasi atau perluasan kawasan ini sejak tahun 1960-an tadi.
Mas Nirwono, terlepas dari agar kita tidak terjebak dengan istilah reklamasi sehingga jadi aroma politis.
Tapi yang jelas reklamasi kawasan Ancol ini juga berdampak terhadap lingkungan.
Dikomentari, dikritisi oleh Walhi.
Merugikan nelayan juga.
Nah, ini bagaimana?
Nah itu bagaimana?
mas nir tapi dijawabkan nanti ya
Kita break dulu.
Kita akan kembali usai jeda.
oke terima kasih
Silakan Pak Nirwono, jadi bagaimana dengan istilah reklamasi?
Tapi juga ini berdampak terhadap lingkungan.
Kepada masyarakat, kepada nelayan.
Yang juga sebetulnya terdampak juga ketika isu reklamasi yang 17 pulau tadi.
Jadi dari studi terakhir ya.
saya mengatakan bahwa
Utara Jakarta itu adalah 32 km.
Muara Angke dengan hutan rawanya itu hanya tersisa 3 km. Ya.
Sisanya ini terbagi-bagi.
Menjadi untuk bagian dari pemukiman.
Ada kawasan pemanfaatan umum seperti Ancol ini.
Kemudian ada kawasan pemanfaatan untuk strategis nasional seperti pelabuhan.
Jadi secara praktis sebenarnya.
Pantai utara Jakarta ini sudah tidak bisa diakses publik dengan mudah.
Ini yang menurut saya jadi catatan kritis yang kita harapkan.
Impian dari Bang Ali Sadikin adalah.
Bagaimana membuka pantai utara.
Itu terbuka untuk rakyat secara gratis.
Kita masih ingat waktu isu zamannya Pak Ahok.
Di mana akan dilakukan kenaikan tiket masuk Ancol misalnya.
Ya, ada tuntutan warga dari teman-teman.
Menggratiskan masuk Ancol waktu itu.
Jadi ada PR yang menurut saya.
Bagaimana membuka pantai utara tadi.
Untuk ditata semacam Ancol, tapi terbuka untuk publik.
Di luar Ancol itu sendiri ya.
Jadi ini sebenarnya yang belum dikerjakan.
Kemudian yang kedua.
Sampai dengan sekarang.
Belum melihat rencana induk penataan pantai utara Jakarta secara keseluruhan.
Di mana sampai dengan sekarang tidak ada upaya.
Umpamanya bagaimana perluasan kawasan hutan mangrove kita.
Ya, yang hanya 3 km ini untuk menahan abrasi pantai utara misalnya.
Ini belum muncul ya.
Terus bagaimana ini karena
Hutan mangrove sangat terkait dengan apa?
Lanjutan dari ekosistem seperti udang, kepiting, ikan.
Yang pada ujungnya nanti juga menjadi tempat tangkapan nelayan misalnya.
Di rencana induk juga saya belum melihat.
Jadi yang dilakukan sekarang ini masih sepotong-potong.
Tapi Jakarta sendiri tidak punya rencana besar.
Bagaimana menata pantai utara sepanjang 32 km ini.
Untuk 20 tahun ke depan misalnya.
Nah, ini kita bisa titip kepada Pak Syarif.
Untuk meminta kepada gubernur.
Menyiapkan rencana induk tersebut yang sudah diamanatkan sebenarnya.
Di dalam RTRW dan RDTR DKI Jakarta sampai dengan 2030.
Langsung ke Bang Syarif.
Rencana induknya bagaimana, Bang?
Ini karena berdampak ke masyarakat juga.
Akhirnya seperti yang ditanyakan oleh Mas Nirwono.
Seperti apa, Bang Syarif?
Pr-nya masih banyak ini bang artinya?
Itu ada ajuan dari eksekutif, dari pemerintah.
Untuk merevisi RDTR dan RTRW.
Beberapa bagian-bagian RT RW akan direvisi.
Yang RDTR juga demikian, akan kelihatan di sana.
Tapi karena RDTR itu terhambat dari pembahasan 2019.
Kemudian mendekati anggota baru, tahun ini akan diselesaikan.
Nah, terkait dengan yang Ancol ini dulu, Bung Rehat.
Harus dipahami ya.
Tadi dikatakan bahwa memang kita menyadari betul.
Pantai publik, warga Jakarta tidak bisa mengakses pantai publik.
Nah, yang terkait dengan itu saya jawab, Bung Rehat.
satu ratus dua puluh hektare itu yang di sisi timur
Ketika saya tanya kepada Ancol.
Memang sudah disiapkan untuk pantai publik sepanjang kurang lebih 30 sampai 40 hektar.
Yang sisi timur.
Tetapi yang untuk sisi barat yang di Dufan itu memang untuk perluasan Dufan.
Jadi jangan khawatir Pak Nirwono untuk akses pantai publik.
Akan diberikan di bagian yang sisi timur.
Jadi setelah ini dikepbukan, baru kemudian kita sedang paralel juga membahas RDTR.
Nah, bahwa kemudian ini juga masih banyak kelompok kelompok masyarakat yang nantinya akan terdampak.
Ini Bang Syarif, ini bagaimana terhadap mereka?
Karena juga ditanyakan juga oleh Walhi, oleh para nelayan, urgensinya apa.
Dan seperti apa kemudian dampaknya nanti kepada masyarakat?
Ya, kalau terkait dengan yang dampak seperti itu.
Memang di dalam Kepgub itu diatur, Bung Reinhardt.
Kepgub ini penyelenggaraan perluasan ini diberikan waktu 3 tahun.
Apabila 3 tahun tidak terlaksana, maka akan dicabut izin perluasan itu.
Kedua, memang ada poin-poin kelengkapan yang harus dipersyaratkan.
Untuk dipenuhi oleh penyelenggara perluasan itu.
Ada, saya hitung itu ada sekitar 6 kelengkapan yang harus dijalankan.
Sebelum itu dilakukan pengerjaannya ya.
Salah satu yang penting di AMDAL.
Nah di AMDAL itulah nanti teman-teman WALHI, teman-teman pegiat lingkungan.
Bisa mendialogkan bagian mana yang.
Dirasa supaya mengakomodir tentang.
Atensi-atensi terhadap ekologi di daerah perluasan itu.
Jadi jangan khawatir, ini sambil jalan memang di Keplu menyebut.
Itu persyaratannya memang cukup berat itu.
Ada 6 itu, salah satunya adalah AMDAL.
Mas Nirwono terakhir singkat saja, singkat saja.
Apakah sudah ada urgensinya kita melakukan perluasan ini atau reklamasi ini, Mas? Singkat saja.
Ya, kalau itu dikatakan ada tiga alasan.
Yang pertama, belum ada urgensinya untuk perluasan pengembangan kawasan Ancol ya.
Karena ada pertimbangan satu.
Bagaimana kondisi keuangan dari PT Pembangunan Jaya Ancol sendiri ya.
Di masa pandemi COVID ini harusnya harus jadi pertimbangan ya.
Kemudian yang kedua, apa?
PR yang nanti Pak Sari saya titipkan untuk di pemerintah Ancol.
Untuk mengoptimalkan lagi kondisi yang ada sekarang.
Jadi itu dioptimalkan dahulu.
Sebelum kita melakukan perluasan.
Dan yang ketiga.
Sampai dengan sekarang ini kan rencana Ancol belum ada rencana pengembangannya.
Nah, di sini teman-teman bisa memberikan masukan.
Rencananya seperti apa?
Amdalnya yang dibutuhkan seperti apa ya.
Sehingga dengan demikian.
Antara rencana dan perwujudan nanti.
Sesuai dengan harapan masyarakat.
Nah, tetapi ini kan kita perlu waktu yang tadi saya katakan.
Kalau kita bicara urgensi, belum, urgensinya belum sekarang ya.
Juga sekarang urgensinya adalah kita fokus kepada penanganan COVID-19.
Dan kondisi yang masih seperti ini tentu.
Saya berharap gubernur dan pemerintah DKI fokus kepada penanganan COVID-19.
Termasuk pendanaan dan fokus pekerjaannya.
Kita tunggu nanti bagaimana penjelasan dari Gubernur Anies Baswedan.
Karena belum ada penyampaiannya kepada publik.
Kita akan nantikan bersama.
Terima kasih banyak Pak Nirwono Yoga.
terima kasih banyak bang syarif sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini
selamat malam mas yaya
Kasih, Bung Reinhard.